Pendiri Perkumpulan Pengusaha Kebugaran Indonesia Ferawati Budianto mengaku pihaknya menyebut baik aturan pelonggaran PPKM terhadap sektor usaha pusat kebugaran. Berdasarkan data Perkumpulan Pengusaha sejak pandemi COVID-19 Maret 2020 lalu, satu grup besar bisnis pusat kebugaran dengan 10 cabang terpaksa tutup permanen. Selain itu, di